Dari 575 anggota DPR yang dilantik pada hari ini, sebanyak 51 orang berasal dari generasi atau kaum milenial berusia di bawah 35 tahun di rentang 21 sampai 35 tahun.
Angka ini kalau Anda perhatikan ini naik dibandingkan periode sebelumnya 2014-2019 di mana anggota DPR dari kalangan milenial 21-35 tahun hanya berjumlah 21 orang.
Jadi naiknya dua kali lipat lebih ya. Hal ini membuktikan keterwakilan anggota dewan dari kaum milenial kian diperhitungkan meskipun parlemen nyatanya memang masih didominasi oleh usia 36 sampai dengan 60 tahun.
Lalu apakah betul legislator muda ini mampu memperbaiki citra penghuni Gedung Senayan atau sekedar pemulus kepentingan?
Bergabung bersama saya malam hari ini langsung dari gedung DPR RI Senayan Jakarta ada Putri Komarudin, anggota DPR dari Partai Golkar.
Putri, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Mas Fahmi, selamat malam. Kita ke Senayan dulu ya, Mas Fahmi ya, dengan Putri.
Putri, saya harus mengucapkan selamat. Hari ini Anda sudah resmi dilantik, sudah mengemban tugas 5 tahun di periode 5 tahun ke depan. Terima kasih banyak.
Apakah lega atau justru ini menjadi sebuah beban atau mungkin tantangan baru bagi Putri untuk 5 tahun ke depan?
Tentu saja buat aku ini adalah sebuah amanah yang sungguh besar gitu dari kepercayaan konstituen aku, 70.164 suara yang telah vote untuk aku pada hari pemilu.
Dan aku berjanji akan sungguh-sungguh melaksanakan tugas, tentu dengan bimbingan dan juga masukan.
Dan rekomendasi dari teman-teman agar kita bisa terus menyerap aspirasi masyarakat dan menyalurkannya di parlemen.
Oke, Putri, ini tema kita adalah milenial dalam jajaran Dewan. Putri usia 26 tahun, betul ya?
Betul, betul sekali.
Oke, 26 tahun sangat-sangat muda. Kita punya data bahwa keterwakilan dari generasi atau kalangan milenial 21 sampai 35 tahun untuk periode sekarang 5 tahun ke depan ini angkanya naik.
Dibandingkan dengan 2014 sebelumnya.
Menurut Putri, apa yang membuat akhirnya rakyat menaruh kepercayaan pada anak-anak muda yang kita tahu mungkin pengalamannya, pengalaman kehidupan atau juga pengalaman politik pastinya masih jauh dibandingkan dengan senior-seniornya, Putri?
Menurut aku sendiri sekarang itu adalah zamannya anak muda.
Bisa kita lihat juga dari dunia bisnis.
Di mana anak-anak muda sekarang menjadi leader.
Kita bisa lihat Nadiem Makarim dan juga founder-founder startup lainnya yang sekarang menjadi pemimpin di bidangnya masing-masing.
Begitu juga di dunia politik.
Banyak harapan yang bisa ditaruh di anak muda seperti saya.
Kenapa? Karena kita mempunyai ide, gagasan, dan langkah konkret yang ingin kita lakukan di DPR RI.
Mungkin bukan gagasan-gagasan yang belum pernah terpikirkan sebelumnya.
Cuman kita akan berusaha untuk merealisasikan tersebut.
Karena semua orang bisa punya gagasan, tetapi
Tidak banyak orang yang bisa merealisasikan gagasan-gagasan tersebut yang akhirnya bisa membawa kebaikan kepada warga. Gitu.
Putri, ketika masa-masa kampanye kemarin itu adalah pengalaman baru tentunya 26 tahun.
Apa yang ketika waktu itu Putri rasakan atau Putri sangat yakin bahwa
Saya betul terjun di dunia ini, dunia politik untuk mencalonkan diri sebagai anggota dewan.
Akan bisa maju betul ada di Gedung Senayan?
Karena aku sendiri telah aktif berorganisasi sejak aku SMP.
Bahkan dari SD aku mulai ikut kegiatan pramuka, SMP ikut OSIS, SMA akhirnya ikut PPI Singapura.
Dan di situ aku pertama kali mengabdikan diri untuk skala nasional.
Di mana di Singapura aku menjadi salah satu penyuluh dan juga pendamping bagi TKW TKW dan TKI.
Yang terkena abuse oleh majikan-majikan.
Di sana. Ketika aku berkuliah, aku aktif menjadi ketua PPI Melbourne University. Di sana aku juga mendorong teman-teman yang berkuliah di Melbourne dan juga di Australia untuk kembali ke Indonesia.
Dan mengamalkan ilmu yang kita dapatkan di sana.
Dan akhirnya begitu aku balik ke sini, aku kerja di OJK menjadi pengawas bank asing.
Aku menyadari bahwa Indonesia itu mempunyai potensi yang sangat besar.
Namun tentu saja potensi itu tidak bisa kita capai apabila masih banyak hal-hal teknikal yang belum diperbaiki.
Contohnya mungkin work ethic atau transparansi, accountability dari sistem pemerintahan.
Dan masih banyak isu yang selama ini aku yakin teman-teman sudah tahu juga gitu.
Jadi ketika aku bekerja di sini, aku merasakan sendiri banyak hal yang aku ingin amalkan ketika aku pelajari di luar negeri.
Aku ingin bawa lagi ke sini, aku makin yakin bahwa jalurku adalah untuk mengabdikan diri kepada masyarakat.
Putri tadi sudah sebutkan bahwa sebelumnya bekerja menjadi.
Pengawas di bank asing. Akhirnya pekerjaan itu harus ditinggalkan kan ketika memilih untuk nyaleg untuk
Aku ralat ya Mbak, pengawas.
Pengawas bank asing di Otoritas Jasa Keuangan.
Jadi yang aku awasi itu bank-bank asing yang ada di Indonesia.
Tapi aku bekerja untuk Otoritas Jasa Keuangan gitu.
Oke, nggak sayang tuh meninggalkan profesi yang sesuai mungkin dengan dulu latar belakang pendidikan.
Atau mungkin dulu juga jadi impian Putri sebelumnya.
Di masa masa kuliah?
Sebenarnya impian aku sendiri adalah untuk mengabdikan diri kepada masyarakat.
Jadi di mana pun aku berada di pemerintahan.
Goal aku adalah untuk memperbaiki hal-hal yang selama ini membuat teman-teman kita.
Terutama yang berada di bawah garis kemiskinan itu.
Kurang nyaman hidup di Indonesia.
Sampai akhirnya menjadi anarkis dan sebagainya.
Jadi aku ingin sekali di mana pun aku berada.
Baik itu ketika aku di OJK maupun sekarang aku di DPR RI.
Memperbaiki hal-hal yang selama ini menjadi concern kita bersama.
Putri, kalau teman-teman atau dari kalangan artis atau selebritas yang masuk ke gedung Dewan.
Selalu dibilang mungkin aji mumpung.
Teman-teman, ada beberapa atau sejumlah teman-teman yang ada di sana.
Yang dari generasi milenial, salah satunya mungkin Putri ini juga dibilang aji mumpung.
Karena kita tahu orang tua atau ayah juga punya background di gedung dewan.
Dan juga sebagai politikus, tanggapan Anda kalau misalnya dibilang aji mumpung?
Aku sih senyum aja karena orang bisa berkomentar.
Dan kita yang bisa kita bisa menanggapinya sesuai dengan kemampuan kita juga.
Jadi kalau aku sendiri berpikir.
Dengan segala tanggung jawab yang aku punya membawa nama besar Komarudin di belakang nama aku.
Aku hanya ingin membuktikan bahwa anak pejabat itu ketika masuk politik.
Bukan hanya mendompleng nama orang tuanya ataupun memanfaatkan nama besar keluarganya.
Tapi kita ada di sini untuk melanjutkan legacy yang telah dibangun oleh orang tua kita selama ini.
Karena yang seperti yang kita tahu juga ayah saya telah menjabat 5 periode di DPR RI.
Menjadi ketua DPR dan meninggalkan nama yang bagus terutama kepada konstituennya.
Jadi yang aku inginkan adalah melanjutkan semua perjuangan beliau yang telah beliau lakukan di DPR RI.
Jadi mohon doanya untuk teman-teman agar aku bisa mengemban amanah tersebut dengan baik.
Oke, Putri, yang juga jadi PR dan juga tantangan besar kita tahu adalah
Isu korupsi yang selalu dilekatkan dengan anggota dewan, DPR, DPRD dan sebagainya gitu.
Tanggapan Anda bagaimana Anda sebagai wajah baru, orang baru, newcomer.
Bisa membentengi diri Anda dari godaan-godaan ini, Bu?
ketika aku dilantik tadi
saya merasa agak berpikir
Ketika.
Aku dilantik tadi.
Aku selalu teringat akan tim yang telah bekerja keras dengan aku.
Warga yang telah memberikan kepercayaannya kepadaku.
Keluarga juga yang telah memberikan kepercayaan kepadaku untuk melanjutkan kinerja ayah yang selama ini baik gitu.
Jadi aku punya tanggung jawab besar di sini dan insya Allah dengan dukungan teman-teman.
Dan juga teman-teman di DPR RI yang sekarang kita-kita yang di bawah 40 tahun.
Telah membentuk Kaukus Pemuda Parlemen Indonesia.
Kita akan memastikan bahwa teman-teman kita yang umurnya masih muda-muda ini.
Akan terus berada dalam rel yang benar.
Akan terus idealis.
Akan terus melakukan tugas-tugas tupoksi DPR RI yang seharusnya dilakukan.
Jadi jangan sampai idealismenya goyang hanya karena terbawa arus.
Karena saya yakin banget kalau misalnya satu orang itu bisa dipatahkan dengan mudah.
Namun ketika kita berjuang bersama, pasti kita akan bisa terus memperbaiki kinerja parlemen yang selama ini dianggap korup gitu.
Idealis tadi kata kuncinya menjadi karakter dari.
Generasi atau kalangan milenial.
Tapi bagaimana akhirnya idealisme Putri dan juga teman-teman yang usianya muda-muda ini.
Yang millennials ini.
Akhirnya harus nanti melawan mungkin senior-senior atau anggota-anggota dewan.
Yang juga pernah menjabat sebelumnya.
Atau pengalamannya juga pasti lebih banyak dari Putri dan teman-teman lainnya?
Alhamdulillah kalau di fraksi Golkar tempat aku bernaung, senior-senior itu sangat open.
Terutama yang sudah berada di sini untuk 3, 4, 5 periode gitu.
Jadi kita menjadikan mereka sebagai mentor karena faktanya mereka juga telah bekerja dengan sangat keras di DPR RI.
Telah menghasilkan banyak undang-undang yang membawa manfaat kepada masyarakat.
Dan telah melakukan tugasnya dengan sebenar-benarnya.
Hingga sampai sekarang tetap diberikan kepercayaan oleh masyarakat untuk mewakili dapil mereka masing-masing.
Jadi ketika nanti pada saatnya kita akan bertentangan ataupun nanti ada yang tidak sejalan gitu.
Saya yakin akan ada dialog terbuka.
Di mana kami-kami yang muda-muda ini juga harus dipersenjatai dengan data-data yang memang substantif.
Dan juga memang valid keabsahannya gitu.
Jadi ketika kita berdebat dengan senior, ketika kita merasa itu tidak benar,
Kita akan memperdebatkan itu secara benar gitu.
Jadi jangan sampai dibilang cuma tong kosong nyaring bunyinya, padahal tidak ada isinya. Gitu.
Oke, jadi siap ya untuk berseberangan dengan senior-seniornya di Senayan ya nanti ya.
Bahasa anak sekarangnya jadi nggak akan jiper ya?
Kalau untuk dibilang berseberangan kayaknya terlalu ini ya Mbak ya, terlalu kasar gitu.
Kalau saya di sini mikirnya kita ada 575 orang.
Komisi, ada 9 fraksi yang sekarang ada di DPR RI.
Tentu dengan goal yang berbeda-beda dan juga visi misi yang berbeda-beda.
Jadi yang bisa kita lakukan adalah
Memperbaiki komunikasi antar fraksi, memperbaiki komunikasi antar komisi.
Sehingga nanti rancangan undang-undang, revisi undang-undang yang dibahas.
Tentunya yang akan membawa.
Kebaikan dan mengakomodir kepentingan.
Semua elemen masyarakat dengan baik.
Oke, baik. Terima kasih.
Putri sudah memberikan warna.
Baru di Gedung Senayan.
Mewakili generasi-generasi milenial.
5 tahun ke depannya apakah betul Putri
Dan teman-teman bisa membawa suara.
Ke arah yang lebih baik lagi. Terima kasih.
Putri Komarudin, anggota DPR.
Terima kasih, selamat malam. Sekali lagi selamat.